Aksi kejar-kejaran serta tembakan peringatan mewarnai penangkapan sekelompok pemuda yang nekat melakukan penyerangan terhadap anggota kepolisian yang berjaga di pintu belakang gedung DPR Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Rabu sore.
Sejumlah pemuda yang dianggap sebagai provokator diamankan oleh polisi.
Sejumlah petugas kepolisian yang tengah berjaga di pintu belakang gedung DPR Tanah Abang, Jakarta Pusat diserang sekelompok pemuda pada Rabu sore.
Serangan lemparan batu yang terjadi secara tiba-tiba membuat petugas kepolisian langsung melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Kelompok pemuda tersebut langsung kabur melarikan diri.
Kendati sejumlah pemuda berhasil kabur, sejumlah pemuda lain yang dianggap sebagai provokator diamankan oleh polisi guna kepentingan pemeriksaan.
Kelompok pemuda tersebut langsung diangkut ke mobil tahanan untuk dibawa ke Mapolres Jakarta Pusat.